Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan kasus campak di Indonesia sudah terkendali.
Sementara itu peningkatan pelayanan imunisasi campak dilakukan untuk meminimalisasi kasus campak.
Ditemui setelah Rakornas Transisi Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi di Gedung AA Maramis Kementerian Keuangan Jakarta Kamis pagi.
Menteri Kesehatan Budi G. Sadikin membenarkan ada kenaikan kasus campak di sejumlah provinsi di Indonesia.
Namun Budi mengklaim saat ini kasus campak sudah mulai terkendali.
Dari 14 provinsi yang masuk kejadian luar biasa, kini tersisa 4 kabupaten kota seperti wilayah Papua dan Sulawesi.
Untuk mengantisipasi peningkatan kasus, Kemenkes akan mempercepat vaksinasi campak seperti rubella.
Jadi campak itu emang naiknya tinggi, tapi mulai bulan September, Oktober tuh udah mulai turun lagi.
Kalau kemarin itu ada 14 provinsi yang masuk kategori KLB, artinya masing-masing provinsi dalam waktu dekat ada dua yang positif.
Nah, sekarang udah turun ke.
Kabupaten kota.